Saya tadi dijawil Presiden untuk menyampaikan beberapa hal yang barangkali masih menjadi pertanyaan dari rekan-rekan sekalian, dan saya diminta menyampaikan mulai pada kesempatan ini.
Jadi kalau ada pertanyaan-pertanyaan silakan.
Ya. Dengan nama Pak Mahfud kan dari kemarin sampai tadi sore sebelum itu Pak Mahfud yang mencuat. Apakah benar kemudian ada pergantian di akhir-akhir, Pak? Yang mencuatkan siapa?
Kan dari awal bisa dicek jejak digitalnya, kami sendiri dari awal Partai Persatuan Pembangunan juga sudah mengusulkan Kiai Ma'ruf.
Pertama kali saya usulkan kepada Presiden tanggal 3 Desember 2017 di Istana Bogor, dan secara konsisten itu disuarakan juga oleh kami, dan itu terus bergulir.
Termasuk saya menyampaikan satu-satunya tokoh dari 10 nama yang sudah pernah saya sampaikan.
Pada waktu itu bahwa saya jamin atas petunjuk Presiden bahwa calon wakil presiden beliau tidak akan keluar 10 nama.
Maka pada tanggal 10 Juli setelah saya menyebutkan 10 nama itu hanya satu nama saja yang saya uraikan alasan-alasannya, yaitu Kiai Ma'ruf Amin.
Jadi percayalah kalau yang disampaikan Ketua Umum P3 ini sejak 3 Desember.
jadi hati hati kalau saya menyampaikan

Menyampaikan. Pak Romi, selain alasan yang disebutkan oleh Presiden, apakah pemilihan Kiai Ma'ruf Amin ini memang langkah untuk katakanlah menang mudah melawan pasangan yang lainnya untuk isu anti agama gitu, Pak?
Jadi begini, seperti yang sudah berkali-kali disampaikan bahwa Republik ini dibangun di atas pelangi nasionalisme dan religiusitas.
Karena itulah maka kemudian setiap pasangan pemimpin Indonesia, mulai dari Bung Karno, Bung Hatta,
Dengan di era reformasi Gus Dur, Ibu Mega, Ibu Mega, Pak Hamzah, kemudian berlanjut Pak SBY JK, dan sekarang Jokowi JK.
Itu selalu merefleksikan pasangan nasionalis religius ini.
Jadi itu juga yang kemudian menjadi bahan pertimbangan di antara sekian banyak pertimbangan.
Mengapa kemudian pilihan kepada Kiai Ma'ruf Amin dijatuhkan?
Yang kedua, tentu kita juga melihat secara seksama bahwa keterpecahan atau keterbelahan masyarakat kita.
Karena isu-isu politik mulai dari kontestasi Pilpres 2014, kontestasi pilkada sepanjang tiga pilkada serentak, terutama pilkada DKI.
Kemudian menuju jelang pilpres ini masih seputar isu kebencian berbasis SARA.
Sehingga kemudian kita, para pimpinan partai politik, berdiskusi bersama Presiden untuk mencari figur yang kira-kira melambangkan religiusitas di satu sisi.
Di sisi lain yang bisa meredam kebencian-kebencian yang muncul dan terus ditebarkan di media-media sosial.
Kemudian yang ketiga, kita juga mempertimbangkan aneka jabatan publik seperti yang sudah pernah saya tweetkan 2 hari yang lalu.
Bahwa akan ada M yang sudah malang melintang sejak reformasi.
Kiai Ma'ruf Amin adalah seorang yang pernah menjadi ketua fraksi P3 DPR DKI Jakarta, pernah menjadi anggota fraksi PKB.
Pernah menjadi anggota Dewan Pertimbangan Presiden Republik Indonesia.
Beliau adalah pemimpin tertinggi ormas Islam terbesar di dunia dan di Indonesia, yaitu Nahdlatul Ulama, karena beliau adalah Rois Am.
Dan beliau juga adalah Ketua Umum Majelis Ulama Indonesia yang beranggotakan 37 ormas Islam.
Dengan pengalaman yang sebegitu banyak, dengan begitu luas spektrum yang pernah digeluti.
Beliau juga seorang yang sangat paham dengan ekonomi karena beliau juga anggota Dewan Pengarah Majelis Ekonomi Syariah Indonesia.
Maaf, Dewan Ekonomi Syariah Nasional, sehingga dengan demikian pengetahuan beliau dinilai cukup paripurna.
Ini yang kemudian akhirnya kita lihat secara politik beliau juga mewarnai seluruh spektrum politik yang ada di koalisi.
Karena tentu spektrum politik itu juga ada spektrum politik nasionalis.
Ada spektrum politik religius, di mana Kiai Ma'ruf Amin merupakan titik temu.
Itu yang berkali-kali saya tegaskan, figur yang akan dipilih pasti merupakan figur yang merupakan titik temu.
Atau melting pot dari seluruh partai politik dan dari seluruh kelompok-kelompok masyarakat yang ada di Indonesia.
Ya, elektabilitas itu salah satu pertimbangan.
Kita memutuskan ini setelah mendengarkan 2.500 opinion leaders.
Yang ada di tingkat pusat dan daerah yang terus kita dengar secara seksama.
Kalau hanya ditinjau dari elektabilitas saja, mungkin pilihannya akan berbeda.
Tetapi karena yang kita dengarkan ini adalah kepentingan-kepentingan kelompok-kelompok pihak-pihak yang beraneka ragam.
Tentu pertimbangannya bukan hanya pertimbangan elektabilitas, tetapi akseptabilitas, kemudian juga pertimbangan.

Apa namanya, kenyamanan kontestasi besok.
Supaya tidak ada nuansa kebencian yang terus ditebarkan atas dasar SARA begitu.
Saya kira tidak ada ya, nuansanya sangat damai, langsung diambil keputusan karena memang.
Pertanggal 23 Juli 2018 yang lalu, para ketua umum sudah sepakat untuk menyerahkan nama tersebut kepada Presiden.
Dan Presiden sudah melakukan uji sahih dengan check and recheck kepada seluruh kalangan, kepada seluruh opinion leaders.
Kepada seluruh pimpinan partai politik, kepada seluruh pimpinan ormas.
Sebagaimana kita ketahui dalam hari-hari terakhir Presiden juga menerima Ketua Umum PP Muhammadiyah.
Menerima Kiai Ma'ruf Amin sendiri selaku pemimpin tertinggi Nahdlatul Ulama.
Juga menerima beberapa pimpinan-pimpinan partai politik, pimpinan-pimpinan ormas yang tidak semua termonitor oleh media memang.
Tetapi saya tahu persis dalam setiap saatnya, setengah jam, satu jam sekali, Presiden di ruang-ruang istana.
Baik di Bogor maupun di Istana Merdeka selalu dipenuhi dengan banyak opinion leaders maupun para vote getter di masyarakat.
Yang kita harapkan pertimbangan-pertimbangannya dan terus dijadikan masukan oleh beliau.
Ya.
Oh tidak, tidak. Presiden sudah menyebutkan beberapa nama yang menjadi alternatif ketika rapat ketua-ketua umum tanggal 23 waktu.
Dan kemudian waktu itu kita berikan sekaligus kita menyerahkan sepenuhnya nama-nama yang kemudian telah dihimpun oleh Presiden itu.
Untuk mendapatkan pertimbangan lebih lanjut oleh beliau.

Yang memutuskan Pak Maruf baru dalam.
Kepada seluruh ketua umum baru tadi bersama-sama. Tetapi kalau secara bilateral, ya paling tidak kepada saya sejak tweet itulah kira-kira ketika saya menyebut M itu.
Ya. Ya.
Saya kira pilihan kepada Kiai Ma'ruf Amin ini seperti yang sudah saya tegaskan.
NU adalah salah satu ormas yang lahir sebelum kemerdekaan.
Tetapi ada 13 ormas lain yang lahir sebelum kemerdekaan yang semuanya juga didengarkan oleh Presiden.
Tentu apa yang disampaikan Nahdlatul Ulama sebagai ormas terbesar.
Salah satu yang cukup tua di Indonesia juga menjadi bahan pertimbangan.
Tetapi bukan satu-satunya pertimbangan.
Karena kita ingin yang paling utama adalah kontestasi Pilpres 2000.
Yang waktunya akan berlangsung cukup lama.
Sejak didaftarkan besok sampai dengan tanggal 17 April akan memakan waktu kurang lebih 7-8 bulan.
Itu diiringi dengan sebuah kenyamanan, kedamaian, kesenangan begitu.
Karena jujur saja dari sekian banyak figur yang kita pertimbangkan,
Keseganan orang untuk quote unquote melakukan bullying, ya, melakukan serangan.
Pasti kalau kemudian presiden didampingi oleh Kiai Ma'ruf.
Seorang ulama yang sangat disegani.
Keturunan dari Syekh Nawawi Al-Bantani.
Mana Syekh Nawawi Al-Bantani juga adalah seorang ulama besar.
Yang menjadi guru dari Ki Hasyim Asy'ari.
Menjadi guru dari Ki Ahmad Dahlan.
Dan dari guru-guru lain yang selama ini menjadi pendiri-pendiri ormas yang ada di Indonesia.

Pilihan momentum mengumumkan di hari-hari terakhir dan dia mendaftar di hari terakhir. Sebenarnya jadi kita menduga bahwa memang belum putus sampai menit-menit terakhir. Gimana?
Mau diduga.
Wong saya sudah sebulan lalu bilang akan.
Diumumkan tanggal 9 malam, didaftarkan tanggal 10 pagi.
Berarti kan sudah direncanakan, jadi tidak ada sengaja diundur-undur, nggak ada.
Cuman kalian kan nggak tulis besar-besar itu.
Saya kan sudah sebulan yang lalu bilang tanggal 9 pagi, maka percayalah kalau saya ngomong sekali lagi.
apakah ini menggunakan kecepatan polos
Ini juga untuk mencegah terciptanya poros ketiga kontestasi ke depan juga.
Enggak, karena sejak awal saya tegaskan bahwa koalisi ini solid.
Memang seperti yang sudah saya sampaikan tadi pagi, ada.
Dalam sepekan terakhir ikhtiar untuk menggoda beberapa anggota koalisi pemerintah.
Termasuk Partai Persatuan Pembangunan untuk membentuk poros ketiga.
Tetapi tentu dengan komunikasi yang baik di antara para ketua umum.
Di antara para anggota koalisi ini dengan presiden.
Semuanya bisa kemudian direkonsiliasi untuk dalam tanda petik tidak tergoda.
Godaan itu cukup kuat dan tentu saling melakukan distrusting.
Di antara para ketua umum juga dilakukan oleh para pihak penggoda ini.
Tetapi alhamdulillah itulah yang tadi terjadi.
Dan inilah formasi final koalisi pengusung Jokowi.
Tidak akan ada tambahan lagi.
Secara aturan bisa sebelum didaftarkan ke KPU.
Tetapi secara politik fatsonya tentu tidak demikian.
Karena kita semua sudah sepakat menandatangani.
Kecuali kalau ada yang tidak datang.
Nah, itu tanda-tanda.
Tapi kan semua datang.

Nama Ma'ruf Amin. Apakah nama
Itu muncul setelah hari ini disepakati atau memang sebelumnya Pak Jokowi juga bilang mengakui sudah mengantongi nama sosoknya ini sebenarnya sejak lama?
Sebenarnya komunikasi antar parpol ini?
Kan sudah saya sampaikan bahwa.
Nama itu 10 dan tidak akan keluar dari 10 nama.
Dan kalau kemudian kemarin ketika saya mendampingi Presiden di Bogor.
Di acara Ijtima Ulama.
Saya akan menyampaikan yang pertama.
M itu banyak loh.
Ada Ma'ruf Amin.
Kok nggak nangkep kalau yang pertama saya omongin itu Ma'ruf Amin.
Begitu, jadi salahnya media.
Kesimpulannya berarti itu sudah sejak lama muncul ya?
Lebih dari lama sudah.
Hmm.
Resistensi dari beberapa partai terhadap nama Pak Mahfud juga?
oh enggak sama sekali nggak ada
Nggak ada resistensi.
Kita tentunya meninjau ya.
Dari sisi akseptabilitas.
Dari sisi apa namanya?
Pengalaman publik yang pernah dimiliki.
Karena beliau sangat luas pengalamannya.
Dan kemudian juga komunikasi ke grassroots.
Komunikasi ke grassroots ini sangat penting.
Karena kita juga membutuhkan sosok intelek.
Di mana Kiai Ma'ruf ini adalah kiai yang intelek.
Intelek yang kiai.
Yang selalu saya katakan.
Mampu menambal apa yang selama ini juga dipersepsikan publik.
Kurang dari Pak Jokowi.
Inilah yang kemudian kita hadirkan.
Orang yang bisa berceramah di tingkat ranting.
Tapi juga bisa dan biasa diundang di hotel-hotel untuk seminar.
Pak Jokowi sudah menyampaikan nama Kiai Ma'ruf sebelumnya kepada para ketua umum.
Saya kira dari ya namanya perbedaan pendapat.
Termasuk perbedaan nama-nama yang diajukan itu pasti ada.
Karena Pak Jokowi kan meminta nama kepada para ketua umum itu bilateral.
Seperti yang sudah saya sebutkan.
Beliau tidak pernah meminta nama secara multilateral.
Beliau selalu meminta nama itu berdua-berdua.
Nah, nama-nama yang diajukan itu memang beragam.
Dari nama-nama yang diajukan beragam itu.
Kemudian Presiden melakukan tes.
Melakukan verifikasi dalam konteks keberterimaan publik.
Kepada begitu banyak pihak.
Dan kemudian akhirnya kita putuskan Kiai Ma'ruf Amin.
Pak Jokowi ketika menyampaikan 10 nama.
Dan meminta saya mengumumkan kepada media, kepada publik.
Belum ada satupun preferensi.
Yang pasti beliau menyampaikan kepada saya bahwa.
Mas, tolong disampaikan kepada publik bahwa nama saya pas.
Nama calon wakil presiden saya pasti tidak akan keluar dari 10 nama itu.
Kalau pemimpin tertingginya menjadi calon wakil presiden.
Kalau Ketua Umum Majelis Ulama Indonesia yang membawahi 30.
Tujuh ormas Islam ini.
Jadi wakil presiden atau calon wakil presiden, insya Allah seluruh ormas Islam juga kompak berada di belakang Kiai Ma'ruf.
Saya setelah keputusan ini baru tweet saja sudah banyak ormas-ormas Islam yang menyampaikan selamat.
Nah, itu banyak yang seperti itu.
Ya, cukup? Ya, makasih ya.